Akan mengambil anakmu menjadi istriku. Tapi yang ketiga. Tolong, Pak. Saya mohon. Intan itu satu-satunya harapan saya. Jangan, Pak. Ya, kalau tidak, kamu harus tinggalkan rumah ini.

Kamu mau pulang ya? Iya. Kebetulan Tante juga mau ke arah yang sama loh. Kita bareng yuk. Yuk, yuk, yuk, kita bareng. Ayo. Ya udah deh. Yuk, yuk. Ah. Kamu udah lama ya pakai jilbab? Oh, udah lama, Tante. Kalau jilbabnya dibuka, mau nggak? Maksudnya? Kamu? Maksud Tante
Kalau kamu nggak pakai jilbab, kamu kan bisa kerja ikut sama tante. Kerja? Iya, Tan, kerja. Kamu itu kan cantik seperti ibu kamu.
Pasti banyak yang suka sama kamu.
Jadi kan kamu nggak perlu susah-susah cari uang.
Yaudah kalau gitu Intan turun di sini aja, Tante.
Kamu itu sumber penghasilan aku.
Diam ya, kalau kamu macam-macam akan saya bunuh.
Jalan yang cepat, Pak. Kebut aja, kebut.
Ke mana ya tuh anak?
Udah malam ini belum pulang juga.